Raja Salman dijadwalkan pulang meninggalkan Bali pada Minggu pagi dan langsung bertolak ke Jepang.
Seperti saat kedatangan, aktivitas penerbangan di Bandara Internasional Ngurah Rai ditutup sementara selama hampir 1 jam.
Menjelang kepulangan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud, aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai dihentikan sementara.
Penerbangan, baik kedatangan maupun keberangkatan yang waktunya berdekatan dengan jadwal penerbangan Raja Salman akan ditunda.
Di antaranya adalah 13 penerbangan domestik tujuan Surabaya, Labuan Bajo, dan beberapa daerah lain, serta 5 penerbangan internasional tujuan Australia dan Singapura.
Diperkirakan sebanyak 3.000 penumpang harus rela untuk menunda penerbangannya.
Dijadwalkan Raja Salman dan rombongan akan mengakhiri liburan di Pulau Dewata, Bali pada hari Minggu dan langsung bertolak menuju Jepang.
Indonesia Nyoman Wiryadinata di Kuta Bali.
Selamat siang Nyoman, apakah keberangkatan Raja Salman kembali ke negaranya sesuai jadwal?
Ini artinya saat ini Raja Salman sudah kembali ke negaranya?
Iqbal, memang tadi siang sekitar pukul 10.30 Bandara I Gusti Ngurah Rai ditutup selama 45 menit.
Karena akan adanya kepulangan dari Raja Salman beserta rombongan.
Iring-iringan Raja Salman sendiri tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Sekitar pukul 10.30 dan iring-iringan raja datang di Bandara I Gusti Ngurah Rai sekitar pukul 10.49 menit.
Dan pada pukul 11.13 menit, pesawat Raja Salman sudah meninggalkan Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali untuk menuju ke Haneda, Jepang.
Untuk melakukan lawatan atau kunjungan berikutnya setelah selama hampir 9 hari menikmati pelesiran di Pulau.
untuk melakukan lawatan atau kunjungan berikutnya setelah selama hampir sembilan hari menikmati pelesiran di pulau dewata
Ketika akan berangkat, Raja Salman disambut oleh dua menteri, yakni Menteri Luar Negeri Rini Marsudi, termasuk juga Menteri Agama Lukman Hakim.
Lukman Hakim sendiri menyerahkan tiga mushaf Masjid Istiqlal tiga jilid mushaf Masjid Istiqlal yang diserahkan kepada Raja Salman.
Begitu juga Raja Salman memberikan satu buah Al-Quran.
Sebagai tim imbal balik kepada Menteri Agama yang melepas bersama Menteri Luar Negeri termasuk juga Gubernur Bali, Kapolda Bali serta Pangdam 9 Udayana.
Dan memang rencananya ada 3 pesawat memang sudah terbang dari Bandara I Gusti Ngurah Rai selama 45 menit tersebut.
Di antaranya pesawat Raja, kemudian ada satu pesawat medis dan satu pesawat backup.
Semuanya yang berangkat siang tadi adalah pesawat yang bergerak menuju Haneda, Jepang.
Sementara nanti sore ada rencana ada dua pesawat lagi yang akan meninggalkan Bandara Igusti Ngurah Rai.
Yakni sekitar pukul 15 akan ada pesawat menuju ke Cina.
Satu lagi pesawat menuju ke Haneda juga, ke Jepang.
Sementara rencananya besok juga akan ada satu hingga dua pesawat yang akan meninggalkan Bali juga.
Dengan tujuan ke Haneda dan satu pesawat akan menuju Bandara Mel yang ada di
Ada kemungkinan Raja setelah menyelesaikan lawatan di Jepang, ada kemungkinan akan kembali berlibur di Maldives, Maladewa.
Dan memang untuk penjagaan sejak pagi memang dilakukan pengawasan yang ketat.
Artinya tidak hanya tentara, ada TNI dan Polri.
Termasuk juga disiapkan dua buah panser yang memang disiapkan untuk mengamankan kepergian Raja Salman berserta rombongan kali ini.
Memang selama 9 hari berada di Bali,
Termasuk juga di Jakarta.
Ada beberapa hal kenegaraan yang memang dibicarakan baik dengan pemerintah termasuk juga dengan Presiden Joko Widodo.
Sedikitnya ada 11 MOU yang memang menjadi kesepakatan di antara kedua negara.
Ada satu hal yang menarik dari tadi sempat Menteri Agama menjelaskan bahwa tambahan kuota haji sebesar 52.000 adalah sangat besar.
Dan ini akan dimanfaatkan oleh pihak Indonesia, termasuk juga tidak hanya memanfaatkan.
Bagaimana pihak Indonesia atau pemerintah Indonesia mengirim calon-calon haji yang berkualitas.
Artinya tidak kuota tambahan 52.000 ini akan diharapkan akan dikirim dengan orang-orang atau calon jemaah haji dengan yang berkualitas.
Baik, Nyoman Wiryadinata dari Bali.
Terima kasih atas informasi dari Anda.